Kami ada informasi mengenai polisi yang akan melakukan rekonstruksi perampokan dan juga penyekapan.
Di kediaman Dodi Triono di Pulau Mas Utara, Jakarta Timur.
Sterilisasi di sekitar tempat kejadian perkara, di antaranya dengan menutup akses jalan di Pulomas, Jakarta Utara.
Menurut Kapolres Jakarta Timur, Komisaris Besar Polisi Agung Budi Jono,
Akan ada lebih dari 70 adegan dalam rekonstruksi yang akan digelar pada hari ini.
Rekonstruksi dilakukan untuk mengulang kejadian perampokan dan pembunuhan yang terjadi pada tanggal 26 Desember 2016 yang lalu.
Dan untuk mengetahui bagaimana persiapan rekonstruksi pada hari ini, kami sudah akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia,
Ada Mahardika Utama di Pulau Mas, Jakarta Timur saat ini.
Good morning Dika, jadi bagaimana sejauh ini? Apakah rekonstruksi sudah dilakukan?
Atau sedang berjalan?
Good morning, Reinhardt dan juga Daniar.
Rekonstruksi perampokan dan juga penyekapan yang berakhir pada tewasnya 6 orang korban jiwa di kediaman Dodi Triono ini sudah dimulai sejak pukul 8 tadi atau sekitar 15 menit yang lalu.
Dan saat ini adegan reka ulang sudah memasuki reka ulang yang ke-18 atau adegan ke-18.
Di mana tersangka Yus Pane, tersangka Erwin Situmorang dan
Dan Ramlan Butar-Butar sudah mulai masuk ke halaman rumah dari Dodi Triyono di Pulau Mas Utara, Jakarta Timur ini.
Dan di rekonstruksi ini ternyata hanya diikuti oleh satu tersangka saja, yaitu Yus Pane.
Sementara itu dua tersangka lain yaitu Erwin Situmorang dan juga Alvin Sinaga tidak mengikuti rekonstruksi ini mengingat kondisi fisik yang belum memungkinkan setelah sebelumnya dilumpuhkan oleh
Kepolisian pada saat ditangkap beberapa waktu lalu.
Informasi yang saya dapatkan dari Kapolres Metro Jakarta Timur Komisaris Besar Polisi Agung Budiono disebutkan bahwa akan ada lebih dari 70 adegan yang direka ulang dalam rekonstruksi untuk melakukan adegan-adegan yang sama ketika peristiwa perampokan 26 Desember lalu.
Dan di rekonstruksi ini juga dihadiri oleh tim dari kejaksaan serta para tersangka juga.
Didampingi oleh satu orang kuasa hukum yaitu Jarod Widodo yang juga mendampingi tersangka.
Dan saya juga melihat ada sejumlah anggota keluarga dari Dodi Triyono yang sudah hadir, di antaranya adalah anak tertua dari Dodi Triyono itu Destri yang hadir pada pukul 7.45 pagi tadi.
Saat ini rekonstruksi sudah mulai masuk ke dalam area rumah dan ini artinya sudah mulai masuk ke adegan-adegan inti.
Tersangka ini bertemu dengan sejumlah penghuni rumah mulai dari pembantu dan juga anak-anak dari Dodi yang kemudian diakhiri dengan melakukan penyekapan di dalam kamar mandi.
Kejadian sendiri berlangsung sekitar 16 menit pada tanggal 26 Desember 2016 pada pukul 14 siang waktu Indonesia Barat.
Dika, satu lagi pertanyaan, kalau sebelumnya di rekonstruksi yang pertama tidak dihadirkan korban begitu ya.
Apakah di rekonstruksi yang kedua
Ini juga lagi-lagi korban tidak dihadirkan dan apa yang menjadi alasan utama dari pihak kepolisian tidak mendatangkan korban, padahal juga ada pihak keluarga almarhum Dodi Triyono yang datang di rekonstruksi kali ini.
Ya, betul sekali Reinhard. Pada rekonstruksi kali ini sama halnya seperti pada saat prarekonstruksi, korban tidak diperankan langsung oleh korban yang sesungguhnya, namun oleh para pemeran pengganti. Hal ini dilakukan.
Menurut informasi yang saya dapatkan dari Komisaris.
Besar Polisi Agung Budiono adalah untuk menghindari traumatik yang dialami oleh para korban di Pulau Mas Utara ini.
Kita tahu pada tanggal 26 Desember 2016, 11 orang penghuni dari rumah ini termasuk satu orang teman dari anak Dodi Triono disekap di dalam ruangan kamar mandi yang hanya berukuran 1,5 kali 1,5 meter saja.
Dan mereka baru ditemukan keesokan harinya atau lebih dari 16 jam setelah kejadian ini berlangsung. Reinhard, Baik. Anda. Terima kasih Mardika Utama, koresponden CNN Indonesia.